Adalah Tommy Distianto, penggagas Bank Literasi.
Bank limbah ternak terintegrasi ini berada di Desa Sumbersari,
Kecamatan Sambeng, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Ide kreatif ini berangkat dari bentuk keprihatinan Tommy.
Setelah melihat banyaknya kotoran sapi yang mengotori lingkungan.
Selain itu, ia juga prihatin terhadap kondisi peternak sapi.
Yang penghasilannya tidak menentu.
Untuk mengembangkan bank literasi ini,
Tommy melibatkan hampir 50 peternak di desanya.
Sebelum diproses menjadi pupuk organik,
Kotoran sapi didiamkan selama 3 bulan.
Limbah kotoran sapi diolah, difermentasi.
Dicampur limbah pertanian yang sudah dibakar.
Selanjutnya diberikan zat pengurai.
Dan dimasukkan ke mesin penggiling hingga menjadi pupuk organik.
Selama masa pandemi COVID-19,
Pembuatan pupuk organik memberdayakan istri-istri peternak.
Dari kotoran sapi, puluhan istri peternak yang mulanya menganggur.
Bisa mendapatkan penghasilan hingga 10 juta rupiah per bulan.
Alhamdulillah sekarang sudah memiliki produk literasi.
Ya, kita merangkul semua peternak yang ada di Sumbersari.
Dengan berdirinya Bank Literasi. Ya.
Bank literasi ini adalah bank tabungan kotoran ternak.
Lain lagi dengan usaha yang ditekuni I Gusti Bagus Satria Prawira.
Lulusan kampus pariwisata.
Di Denpasar, Bali. Ia sukses sebagai peternak naga berjanggut atau bearded dragon.
Awalnya usaha ini ia lakoni akibat tidak kunjung mendapatkan pekerjaan.
Sesuai keahliannya di bidang pariwisata sejak awal pandemi COVID-19.
Untuk harga hewan yang biasa disebut BD ini tergolong mahal.
Tergantung dari morf atau variasi genetik yang ada di tubuhnya.
Untuk jenis Super Red Hypo dibanderol dari kisaran Rp900.000.
Sampai 2 juta rupiah.
Sedangkan jenis BD translusen harganya mulai dari dua.
Sampai 9 juta rupiah per ekor.
Pabrik BD itu 2 tahun lalu pertama melihara cuma dua aja.
Akhirnya berkembang berkembang sampai kayak sekarang punya banyak.
Kalau indukan sekarang sudah ada sekitar betina 4.
Jantannya ada dua.
Selain dijual di Bali, BD juga dipasarkan di sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.